Ekspor dan impor tumbuh sebesar 31.
Kamis 6 Juni 2021, pemerintah pusat mengumumkan.
Indonesia telah keluar dari jurang resesi.
Akibat pandemi COVID-19 sejak Maret 2020.
Semua wilayah di Indonesia telah mengalami perbaikan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut.
Sehingga kuartal kedua ini cerita mengenai 7,5.
Menggambarkan seluruh mesin pertumbuhan sekarang.
Sudah mulai pulih kembali.
Itu berarti pemulihan.
Kita sebetulnya tetap akan berharap konsumsi terjaga.
Patut menjadi perhatian.
Karena angka pertumbuhan ekonomi itu adalah catatan.
Sebelum PPKM darurat diberlakukan.
Pada Juli 2021.
Bisa diartikan dalam periode itu pemerintah membiarkan
Terjadinya pergerakan masyarakat untuk bertransaksi.
Ironisnya, pertumbuhan ekonomi yang ditopang sektor konsumsi.
Disusul dengan melonjaknya kasus terkonfirmasi positif di Indonesia.
Berikutnya, angka kematian mencetak rekor terbanyak hari demi hari.
Pada 27 Juli 2022,
Untuk pertama kalinya.
Kasus kematian akibat COVID di Indonesia di atas 2.000 orang.
Dalam cuitannya, politikus Demokrat Rahlan Nashidik
Mempertanyakan fokus penanganan pandemi pemerintah.
Karena pertumbuhan ekonomi yang diiringi rekor kematian akibat COVID-19.
Belum lagi persoalan fasilitas kesehatan.
Dan obat yang dihadapi masyarakat hari demi hari.
Saat melonjaknya angka.
Penularan. Patutkah pertumbuhan ekonomi itu digembar-gemborkan?
Sementara itu, pada hari yang sama,
Pemerintah mengumumkan kinerja positif sektor ekonomi.
Sekelompok pedagang kaki lima di Malioboro.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Optimis terhadap penanganan wabah di negeri ini.
Dengan cara mengibarkan bendera merah putih.
Mereka menyemangatkan diri sendiri dan rekan-rekan sesama pedagang.
Yang kehilangan pendapatan harian.
Ya, kami kibarkan bendera merah putih.
Di sepanjang Jalan Malioboro.
Ingin menyemangati teman-teman komunitas di Malioboro.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini yang terus berkepanjangan.
Dan juga diberlakukannya PPKM darurat Jawa dan Bali.
Yang akan rencana berakhir tanggal 19 Agustus besok.
Supaya teman-teman tetap optimis.
Tetap punya rasa semangat untuk terus berkarya.
Untuk terus berjuang untuk bangsa Indonesia ini.
Supaya bisa cepat bebas dari pandemi COVID-19 ini. Ada tiga indikator.
Juga pada hari yang sama,
Saat pemerintah mengumumkan Indonesia keluar dari resesi.
Angka kematian akibat COVID-19 dalam situs satgascovid19.go.id.
Bertambah 1.739 orang.
Hingga kini, total 102.375 orang meninggal dunia akibat COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif mencapai 3.568.331 orang.
Tertinggi di Asia Tenggara.
Tim Liputan CNN Indonesia.